Tujuh relawan yang dinyatakan positif COVID-19 merupakan bagian dari 1.620 relawan.
Yang mengikuti uji klinis fase 3 vaksin Sinovac di Kota Bandung sejak Agustus 2020.
Menurut keterangan Ketua Tim Uji Klinis Vaksin COVID-19, Kusnandi Rusmil,
Melemahnya daya tahan tubuh diduga menjadi pemicu utama terpaparnya ketujuh orang tersebut.
Meskipun demikian, ketujuh orang tersebut saat ini diketahui hanya mengalami gejala ringan.
Oleh karena nggak semua orang itu sama.
Oleh karena tergantung jumlah virus yang masuk, tergantung daya tahan tubuh orang tersebut.
Tergantung tingginya antibodi orang tersebut.
Ya kayak sekarang gitu, orang kayak anak-anak udah divaksin kan ada juga yang sakit.
Ya sama ini. Ini kan penyakitnya baru setahun ya, kita sedang mempelajari.
Jadi nggak akan hilang begitu aja.
Kasus konfirmasi positif usai disuntik vaksin COVID-19 juga dialami oleh Bupati Sleman, Sri Purnomo.
Usai menjalani penyuntikan vaksin pertama pada tanggal 14 Januari 2020.
Sri Purnomo mengumumkan bahwa dirinya terkonfirmasi positif COVID-19 pada Rabu.

Sri Purnomo selanjutnya menjalani isolasi mandiri dan hanya mengalami gejala ringan.
Menurut Guru Besar Fakultas Farmasi Universitas Gadjah Mada, Zulis Ikowati,
Terdapat beberapa faktor yang menyebabkan orang terpapar COVID-19 meskipun sudah dilakukan vaksinasi.
Faktor pertama ialah belum terbentuknya antibodi yang dihasilkan dari penyuntikan vaksin.
Karena rata-rata vaksin membutuhkan waktu 7-14 hari untuk membentuk antibodi.
Kedua, respon masing-masing individu berbeda-beda terhadap vaksin.
Sehingga bisa saja ada individu yang lama membentuk antibodi.
Ketiga, faktor eksternal, yaitu jumlah virus yang masuk menginfeksi lebih besar jika dibandingkan dengan antibodi dalam tubuh.
Meskipun tetap bisa terpapar, menurut Zullies, orang yang telah divaksin biasanya hanya terkena gejala ringan.
Karena tubuh sudah memiliki antibodi yang didapat dari vaksin.
Walaupun terpapar, ketika antibodi sudah terbentuk,
Maka berarti tetap aja ada antibodi yang bisa melawan virus yang masuk.
Sehingga itulah makanya ketika divaksin, maka kalaupun dia terinfeksi.
Maka nanti gejalanya akan bisa lebih ringan biasanya.
Kenapa? Karena kan walaupun bagaimana tetap sudah ada antibodi yang terbentuk.
Sehingga paling tidak bisa melawan virus yang ada, sehingga paling enggak virusnya bisa paling enggak berkurang begitu. Ya.
Saat ini proses vaksinasi pertama vaksin COVID-19 di Indonesia telah dimulai sejak 13 Januari 2021.
Dijadwalkan pada 28 Januari 2021, penyuntikan vaksin tahap kedua akan dilakukan.
Pemerintah menargetkan melakukan vaksinasi terhadap 181,5 juta warga di Indonesia.
Yang ditargetkan selesai dalam waktu 15 bulan. Franky Wijaya, Kavijati, Bandung.